Jumat sore, arus kendaraan di kawasan Puncak Bogor yang mengarah Jakarta mulai ramai di Simpang Gadog.
Kendaraan tersebut diprediksi merupakan milik wisatawan yang hanya menghabiskan satu malam saja untuk mengarayakan tahun baru di kawasan Puncak.
Dan berikut laporan produser lapangan Satrio Adi dan fotojurnalis Egy Agung dari kawasan Puncak.
Ya, pantauan arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, tepatnya di persimpangan Gadog.
Ini arus lalu lintasnya terpantau cukup padat khususnya bagi kendaraan yang akan melaju menuju Jakarta dari arah Puncak.
Kepadatan ini terjadi sekitar pukul 14.30 menit sampai dengan saat ini setidaknya pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Di mana kendaraan memang didominasi oleh kendaraan berplat nomor B atau kendaraan yang berasal dari Jakarta.
Berikut akan saya tunjukkan kepada Anda antrian yang terjadi di kawasan Simpang Gadog.
Di mana panjang antriannya ini diperkirakan antara 300 sampai dengan 500 meter ke belakang.
Di mana antrian ini terjadi karena adanya traffic light ataupun lampu merah di Simpang Gadog ini.
Kemudian memang antrian kendaraan yang melaju menuju Jakarta ini diprediksi dari para wisatawan yang akan kembali menuju Jakarta.
Setelah menghabiskan malam tahun baru di sejumlah titik wisata, baik itu hotel ataupun villa serta tempat wisata lainnya.
Di kawasan Puncak Bogor yang mereka memang hanya sehari semalam menghabiskan malam tahun baru di puncak ini.
Memang sebelumnya pemerintah Kabupaten Bogor melalui seruan Bupati Bogor Ade Yasin menyatakan bahwa pemerintah Kabupaten Bogor dalam hal ini Satgas COVID-19.
Kabupaten Bogor ini akan terus melakukan penyekatan bagi wisatawan yang akan masuk ke kawasan Bogor sampai dengan tanggal 3 Januari 2020.
Atau berakhirnya masa libur panjang.
Natal dan Tahun Baru.
Sementara untuk lalu lintasnya sendiri, untuk mengantisipasi adanya kepadatan, selain akan ada pengecekan rapid test antigen ini yang masih berlaku sampai tanggal 3 Januari tersebut.
Dari Polres Bogor juga telah menyiapkan beberapa langkah antisipasi.
Berikut pernyataan dari Kanit Turjawali Polres Kabupaten Bogor, yaitu Ibda Ardian Novianto.
Untuk prediksi sampai dengan akhir pekan ini.
Tanggal 3 libur bersama pergantian tahun baru, itu kami tetap antisipasi peningkatan arus kendaraan.
Namun demikian sesuai dengan seruan Bupati Bogor, itu kan tertanggal sampai dengan 3 Januari.
Sehingga tetap akan kami laksanakan penerapan protokol kesehatan dan pengecekan hasil rapid negatif antigen.
Ya, selain menyiapkan skema rekayasa lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, memang
Dari Satgas COVID-19 menegaskan akan terus melakukan penyekatan dan juga random check kepada para calon wisatawan yang akan berkunjung ke kawasan Bogor.
Di mana mereka harus menyertakan hasil negatif rapid test antigen.
Di mana Bupati Bogor sendiri juga menyatakan bagi tempat-tempat wisata ini juga harus tutup pada pukul 19 waktu Indonesia Barat atau pukul 7 malam.
Ini bagi wisatawan yang juga berasal dari Puncak Bogor menuju arah Jakarta ataupun sebaliknya dari arah Jakarta menuju Puncak.
Juga harus lebih waspada dan juga berhati-hati karena memang diprediksi sampai dengan hari Minggu nanti ini akan ada kepadatan yang terjadi di kawasan Puncak.
Satrio Adi, Egy Agung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.